Dia untuk menyuruh dia pulang.
Sesuai yang kamu minta.
Saya permisi dulu.
Gimana ya kalau Fahri sampai bilang ke Dewi?
Jangan sampai deh.
Bu Dewi ada?
Ada di kamarnya, Dok.
Boleh, tolong dipanggil.
Sebentar, saya panggilin ya. Ya, silakan.
Oke, tenang, tunggu Pak Dokter ya. Aduh.
Ngapain Anda malam-malam datang ke rumah saya?
Mau ketemu Dewi.
Lain kali kalau mau ketemu Dewi jangan di rumah saya dong.
Yang sopan sedikit.
Kenapa tegang sekali?
Emang ada sesuatu yang harus ditakutkan?
Saya biasa aja.
Ya udah kalau biasa aja nggak ada masalah ya.
Bang Odeng, boleh tolong panggilin Bu Dewi?
Bukannya izin dulu.
Yang tuan rumah di sini kan aku.
Dia malah nurut sama orang luar.
Ibu ada di dalam kan?
Mau ketemu ibu. Mas Fahri. Ya. Kenapa, Bu? Kok kayaknya kaget banget? Nggak apa-apa, Bang. Ya nanti saya keluar, saya.
Sampai nekat datang ke sini segala. Ah, ini pasti gara-gara.
ada dokter fahri mau ketemu ibu
Tanah. Gak bakal nemuin barang bukti apa pun di sana. Barang bukti seperti
Di tangan pengacara saya untuk diselidiki dengan lebih lanjut lagi. Karena tang tersebut sudah ada di tangan.
Pengacara saya untuk diselidiki dengan lebih.
Suruhan preman-preman ke rumah saya untuk kerjain saya. Sampai asisten rumah tangga saya.
Selamat malam, Ri. Barang bukti yang lo berikan saat ini sudah diproses. Dan secepatnya.
Secepatnya Bu Nisa akan dipanggil polisi untuk dimintai keterangan. Bagus, Doni, bagus, bagus. Pokoknya jalan terus. Usut sampai tuntas.
Mama udah bisa nulis berarti ini pertanda baik, Ma.
Mama udah mau sembuh.
Bukan itu maksud Mama, Bobby.
Apa ini ada hubungannya sama kecelakaan mama?
Jadi Nisa pelakunya, mah?
Semua itu perbuatan Nisa.
Nisa tega sekali udah nyelakain mama.
Jadi yang aku khawatirin benar.
Dan sekarang Mama Retno juga tahu.
Udah, Mama sekarang tenang.
Bobby janji gak akan ada yang bisa nyelakain mama lagi.
Dan Bobby akan ngelindungin Mama dari Nisa.
Sekarang Mama istirahat.
Gak tahu diri ya kamu.
Kamu lupa kamu di sini sebagai siapa?
Kamu cuma asisten rumah tangga di sini.
Berani-beraninya kamu suruh pacar kamu datang ke rumah saya.
Maaf, Bu Nisa.
Saya tidak menyuruh dia datang ke sini.
Dan dia bukan pacar saya.
Ternyata selama ini kamu pengen tinggal di sini.
Katanya buat ngurusin mama, buat ngurusin Abi.
Bilang aja kalau kamu mau numpang hidup di sini.
Karena kamu takut jadi gembel di jalanan dan tinggal di kolong jembatan.
Gak bisa jawab.
Gak usah ketemu sama Fahri.
Ini udah malam. Masuk kamu.
Justru saya mau ketemu sama dia untuk menyuruh dia pulang.
Sesuai yang kamu minta.
Saya permisi.
aku mau ke rumah
Gimana ya kalau Fahri sampai bilang ke Dewi?
Jangan sampai deh.
Dewi?
Sampai jumpa.